Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dewi, Maya. Ngapain, Kang? Oh iya, hampir aja Kang lupa. Ini nih, Akang mau ngasih uang ini. Ya lumayan lah buat nambah.
Nambahin biaya pengobatan ibu. Sok ambil, Wi. Soalnya Akang nggak tega banget kalau ngeliat Dewi sedih. Apalagi ngeliat Dewi.

Ini kira-kira kurang 200.000 aja. Maksudnya, Akang mau pinjam dari Dewi? Ya, gimana ya? Ya pokoknya tuh uang yang
sampai jumpa di video selanjutnya

Teh, Teteh tega ya. Kelihatan Ibu Mbak sudah lama menderita penyakit ini. Akhir-akhir ini sesak nafasnya.
Sering kambuh ya? Iya betul, Dok. Ibu Mbak harus dirawat beberapa hari di rumah sakit. Kita akan coba dengan
Terapi oksigen supaya penyakitnya bisa berkurang. Tapi biayanya cukup mahal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Sat. Duduk, Sat. Ya, Wi. Ada apa lagi?
Sih, Wi? Kamu kan udah janji sama aku, kalau lagi ada masalah, kamu mau cerita.
Sama aku. Jujur, Sat, aku lagi sedih banget. Sedih kenapa lagi, Wi? Gak tahu, Sat. Beberapa hari terakhir, hidup aku terasa berat. Aku mikirin ibu. Biaya rumah
Sakit ibu. Andre sempat mau bantuin aku. Tapi aku nggak bisa terima bantuan dari dia. Wi, aku ada sedikit rezeki. Aku tahu ini nilainya.
Seberapa jauh dari yang kamu butuhkan. Tapi aku harap ini bisa sedikit membantu kamu. Tolong diterima ya. Ya Allah, Sat. Kamu dapat uang dari mana? Aku nggak mungkin ceritain.
Masalah aku sama Dewi. Beban hidup Dewi udah berat banget. Aku kerja serabutan, Wi. Alhamdulillah ada.
Hasilnya nanti kalau aku dapat rezeki lagi, aku kasih ke kamu. Tapi
Sekarang kamu pegang dulu ya. Makasih ya, Sar. Iya, Wi. Mai, Teteh minta kalau depan ibu, kamu jangan pasang muka seperti itu. Teteh nggak mau kalau ibu tahu kita lagi berantem, ya? Bu, gimana? Wi,
sampai jumpa di video selanjutnya

Semuanya baik-baik aja kok. Ibu tenang ya. Ibu baik istirahat biar cepat sembuh. Ya udah kalau gitu, tanyainnya sama dokternya.
Kapan ibu bisa pulang? Bu, udah enakan kok. Ibu udah sehat, bener. Iya, Bu. Padahal tadi Andre udah mau ngasih duit sama Teteh. Mau ngasih, Teh? Uangnya mana? Enggak, Mai. Teteh nggak bisa terima uang dari Andre. Tunggu, tunggu. Maksudnya nggak terima, Teteh nggak ngambil uangnya?
Bisa terima. Aku nggak bisa diem aja. Aku harus temuin cara bantu ibu. Nih, aku bawain minuman buat kamu. Makasih, sayang. Aku minum ya. Apa? Enggak. Mana ini? Tuh kan? Tunggu dulu, lihat. Nggak boleh lihat dulu bentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Lila, Mas Andre. Ya, Mas. Mas, kemarin kata Teh Dewi Mas ketemu sama dia. Katanya Mas mau kasih uang ya? Kamu ketemu sama Dewi kok nggak cerita sama aku? Aku.
Lupa. Lupa. Kamu lupa. Terus keadaan ibunya kamu gimana? Udah baik kan? Makanya Maya kemari, Mas. Maafin Teh Dewi ya, Mas. Kalau Teh Dewi nggak nerima pemberian Mas.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama kamu. Gara-gara kamu nggak ada, Mama jadi nggak bisa bikin pantun. Kreativitas buntu. Satria, kamu di mana? Indi, Indi, Indi. Berisik deh kamu. Bisa diam gak sih? Pusing denger suara kamu tau gak? Mama juga cuek banget sama cucunya. Eh, siapa bilang Mama cuek? Anak
Kamu tuh yang nggak mau dipeduliin. Nyalain mama aja. Udah, jangan berantem dong. Ah. Yang haus, yang haus, yang haus. Bang, yang haus, bang, yang haus. Yang haus, bang, yang haus. Koran, koran. Haus, haus, haus. Bang, haus, bang. Koran, koran. Koran Sindo, koran Sindo. Koran Sindo, koran Sindo. Satria! Satria sayang! Astaga, bener Satria. Mama. Satria. Sat. Satria! Astaga, Sat! Sat! Astaga! Ini Tante Tanti. Kamu
sampai jumpa di video selanjutnya
Cepat! Besok. Jangan pukul, jangan pukul anak saya. Bubar semuanya, bubar. Bubar, pergi. Gila, pergi. Gila ya. Pergi. Kamu nggak apa-apa, San? Kamu nggak apa-apa. Ngapain sih pakai jual-jual koran segala macam? Bikin malu gak ada habis-habisnya, bikin masalah terus. Ini nggak, nenek nggak bisa tolerir lagi. Dia sudah keterlaluan.
Jangan ngomong kayak gitu. Udah, Ma. Ayo kita tinggalin dia. Udah. Enggak mau, Ma. Aku mau sama Satria. Atau mau Mama teriakin maling lagi biar digebukin lagi ya? Ma, jangan, Ma. Ma! Ayo. Ma! Ma, jangan, Ma. Ma, jangan, Ma. Mama yakin nih. Ma, enggak mau. Ma, Satria, Satria itu Mama saja. Satria. Ma, Mama lihat cucu Mama, Ma.
Sombong nanti mau hidup sendiri. Satria, Satria, ikut Bapak.